Menteri Dalam Negeri Tjahjo Kumolo melantik Sekretaris Utama Lemhanas, Komisaris Jenderal Polisi Muhammad Iriawan, menjadi pejabat Gubernur Jawa Barat setelah berakhirnya masa jabatan Ahmad Heryawan di Gedung Merdeka, Kota Bandung, Senin siang.
Mendagri mengatakan penempatan mantan Kapolda Metro Jaya dan Kapolda Jabar yang sempat menuai kontroversi ini telah sesuai dengan surat keputusan Presiden Republik Indonesia Joko Widodo nomor 106/B tahun 2018.
Iriawan dilantik untuk mengisi kekosongan setelah berakhirnya masa jabatan Gubernur Jawa Barat sebelumnya Ahmad Heriawan pada 13 Juni lalu.
Muhammad Iriawan akan menjabat sebagai Gubernur Jawa Barat sampai 3 bulan ke depan, hingga terpilihnya gubernur definitif.
Sebagai pejabat gubernur, Iriawan memiliki hak dan kewajiban yang sama dengan gubernur definitif.
Namun khusus untuk mutasi pegawai, ia harus terlebih dahulu meminta izin kepada Menteri Dalam Negeri.
Tidak melanggar undang-undang, dulu itu kan orang curiga, belum-belum curiga.
Kan nggak mungkin dong saya mengusulkan orang kemudian menjerumuskan Bapak Presiden, kan nggak mungkin.
Saya sesuai aturan undang-undang karena nama yang saya usulkan saya kirim kepada Bapak Presiden.
Yang jelas tadi sesuai dengan arahan Pak Menteri, kami melayani masyarakat dari pemerintahan.
Juga kami mengawal pembangunan APBD yang ada untuk bisa berjalan.
Kemudian kami akan mengawal juga pilkada ini sehingga nanti estafet kami selaku penjabat akan kami serahkan kepada gubernur definitif kami.
Dan kami akan mengawasi ASN untuk netral.
Jelas itu prinsip kami.
Jadi karena itu menjadi patokan kami.
Elit partai politik mengecam keputusan penunjukan Komjen Polisi M. Iriawan sebagai pejabat sementara Gubernur Jawa Barat.
Petinggi partai menuding ada motif politik untuk memenangkan pasangan calon tertentu di balik penunjukan Iriawan.
Wasekjen Gerindra Andre Rosiade menilai penunjukan Iriawan mencederai kredibilitas pemerintah.
Pasalnya, penunjukan Iriawan sempat menjadi pro kontra hingga akhirnya dibatalkan oleh Menko Polhukam Wiranto pada Februari lalu.
Gerindra menuding penunjukan Iriawan sebagai PJ Gubernur Jabar untuk memenangkan pasangan calon tertentu yang didukung partai penguasa pada Pilgub Jabar.
Gerindra telah menginstruksikan kepada seluruh kadernya di Jawa Barat untuk mewaspadai tindakan intervensi dan kecurangan.
Jelang pemungutan suara Pilgub Jabar 27 Juni mendatang.
Sementara Wasekjen Partai Golkar Maman Abdurrahman menilai keputusan Mendagri melantik Iriawan merugikan partai lain yang mengusung paslon di Pilgub Jabar.
Golkar menuding penunjukan Iriawan menjadikan Jokowi sasaran tembak atas kesalahan yang dibuat Mendagri Tjahjo Kumolo.
Pertama, sebenarnya ini kan sudah jadi pro dan kontra bulan Januari sampai Februari kemarin ya.
Bahkan pemerintah melalui Menko Polhukam Pak Wiranto tanggal 20 Februari sudah menyatakan pemerintah membatalkan dan menarik keputusan itu.
Nah, tiba-tiba hari ini Muhammad Irawan dilantik menjadi gubernur PJ Gubernur Jawa Barat.
Ini tentu sangat menciderai semangat reformasi dan merusak kredibilitas pemerintah.
Pro dan kontra, sudah ditarik keputusannya, kok tiba-tiba diputuskan kembali.
Ini terus terang melukai dan muncul kecurigaan di kalangan masyarakat apakah ini untuk kepentingan pilkada, khususnya untuk membantu kemenangan dari calon penguasa.